Tumbangnya layanan aplikasi Facebook, WhatsApp, dan Instagram. Ketiga aplikasi tersebut tak bisa diakses dan netizen tidak bisa mengirimkan pesan. Proses pemulihan pun membutuhkan waktu hingga berjam-jam. Akun resmi Twitter Facebook pun meminta maaf kepada para pengguna atas tumbangnya layanan mereka. Tumbangnya layanan Facebook dan kawan-kawan diakui oleh netizen sangat mengganggu aktivitas mereka dalam berkomunikasi dan bekerja.
Sejumlah netizen pun hanya bisa pasrah sambil menunggu pulihnya layanan ketiga platform tersebut.

Tingkat ketergantungan masyarakat Indonesia terhadap Facebook, Instagram, dan WhatsApp memang sangat tinggi.
Berdasarkan data dari statista.com, jumlah pengguna WhatsApp di Indonesia di tahun 2021 mencapai 78,5 juta.
Dan diprediksi akan meningkat menjadi 83,6 juta pada 2025.
Pengguna Instagram di Indonesia mencapai 87,8 juta, di mana 52,6% penggunanya adalah wanita.
Sementara pengguna Facebook di Indonesia di tahun 2020 mencapai 168,7 juta.
Dan diprediksi meningkat menjadi 179,6 juta di 2025.
Facebook, Instagram, dan WhatsApp itu kan satu keluarga ya, punya Facebook semua.
Dan kalau semuanya kita tergantung semuanya pada sini, ya habis.
Kita nggak bisa berkomunikasi dengan yang lain tanpa channel yang lain.
Nah, di sini kita perlu punya namanya multi channel gitu dalam komunikasi.
Ada tersedia menggunakan WhatsApp, ada juga menggunakan Telegram gitu.
Dan itu mulai udah barangkali sudah mulai harus dibuka tuh.
Dan bukan hanya Telegram, ada juga yang namanya Signal.
Meski sempat tumbang, layanan ketiga platform tersebut mulai berangsur-angsur pulih pada Selasa siang.
Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Jakarta.